Amukan keluarga pasien RSUD Dr. M. Haulussy mewarnai penanganan kasus COVID-19 di Kota Ambon.
Salah satu anggota keluarga jatuh pingsan ketika beradu argumen.
Keluarga tidak terima jenazah pasien akan dimakamkan dengan protokol kesehatan.
Protes dilontarkan karena berdasarkan hasil tes jenazah negatif COVID-19.
Meski sebelumnya masuk ruang perawatan karena positif.
Polisi dan Satpol PP turun tangan menenangkan keluarga pasien dibolehkan mengambil sekaligus memakamkan jenazah seperti biasa.
Di Wonomulyo, Polewali Mandar, Sulawesi Barat, dua pria masing-masing AH dan IM terlibat duel karena perkara sepele.
Aha tersinggung disebut gagal panen karena terpapar COVID-19.
Aha yang emosi menyerang IM yang sedang memegang senjata.
Duel tidak terhindarkan hingga keduanya mengalami luka dan dibawa warga ke puskesmas.
Bilang abang bilang. Dan terus datang lari bapaknya bawa anu balok.
Lari kak toh, masuk di rumahnya sepupu, dia Menghindar kakak. Menghindar, menghindar.
Terus saya di apa namanya itu di pintu di belakang.
Saya anu, pukul kepalaku.
Ini kami dari Satreskrim belum bisa mengambil alih terkait dengan upaya hukumnya atau penanganan hukumnya.
Karena sampai sekarang dari kedua belah pihak belum ada yang melaporkan terkait dengan kejadian tersebut.
Saat ini masih ditangani oleh Polsek Wonomulyo untuk terkait dengan titik terang atau kronologi.
Secara detailnya bagaimana?
Polisi menyita barang bukti balok dan parang yang digunakan ketika saling serang sebagai barang bukti.
Tim Liputan CNN Indonesia.